Kita menuju ke Mabes Polri Jakarta untuk mendengarkan keterangan resmi informasi terkini terkait ledakan bom bunuh diri depan Gereja Katedral Makassar, Sulawesi Selatan.
Baik teman-teman, di kesempatan siang hari ini saya didampingi oleh Karopenmas. Saya ingin menyampaikan update berkaitan dengan terjadinya ledakan di Gereja Katedral Makassar. Ya. Mungkin teman-teman udah melihat di beberapa media ya, memang ada beberapa yang ditampilkan, baik itu gambar maupun tulisan berkaitan dengan adanya bom di Gereja Katedral Makassar.
Jadi perlu saya jelaskan bahwa memang benar ada kejadian ledakan yang terjadi tadi pagi, hari Minggu ya, tanggal 28 Maret 2021 sekitar pukul 10.20 menit.
Itu terjadi di pintu gerbang.
Pintu gerbang maupun depan pintu gerbang daripada gereja katedral di Makassar.
Di daerah Jalan Kojolalido, Kecamatan Ujung Pandang, Makassar.
Ya, tentunya dengan adanya ledakan tadi, kemudian dari pihak kepolisian, dari Polda Sulsel dan Polrestabes Makassar dan Polsek tentunya hadir di lokasi.
Maupun di TKP.
Jadi setelah kita lakukan datang ke TKP dan kita melakukan mencari beberapa informasi yang berkaitan dengan ledakan tadi.
Memang kita mendapatkan informasi bahwa ada dua orang ya, yang berboncengan.
Ya, berboncengan menggunakan kendaraan roda.
Dua jenis sepeda motor matic ya, yang plat nopolnya DD 5984 MD.
Yang diduga dinaiki.
Ada orang ya.
Yang kemudian terjadi ledakan di depan pintu gerbang Gereja Katedral Makassar.
Ini.
Jadi pada awalnya memang.
Pelaku yang diduga menggunakan roda dua ini.
Dia akan memasuki pelataran maupun pintu gerbang daripada gereja katedral.
Yang kebetulan bahwa jam tersebut adalah sudah selesai ya.
Sudah selesai daripada kegiatan misa.
Dan kemudian mungkin karena melihat banyak yang keluar ya daripada gereja.
Memang saat ini memang tidak full.
Sesuai dengan protokol kesehatan kan separuh daripada jemaah ya yang hadir di gereja itu.
Tentunya dari dua orang tadi yang mau masuk tadi dicegah oleh security.
Security daripada gereja tersebut, dan kemudian terjadilah ledakan itu.
Dari hasil informasi di lapangan.
Bahwa ada ditemukan.
Ya, ditemukan tadi kendaraan yang sudah hancur.
Dan kemudian juga ada beberapa potongan daripada tubuh.
Yang tentunya ini menjadi bagian daripada penyidik dari pihak kepolisian.
Untuk meyakinkan ya, meyakinkan daripada potongan-potongan tersebut.
Dan juga yang kedua bahwa ada korban.
Yang dari pihak security gereja.
Dan kemudian dari pihak jamaah ya.
Ke Rumah Sakit Stella Maris.
Dan rata-rata adalah luka bagian leher.
Tangan dan kaki.
Dan juga ada.
Yang security ini.
Yang ada juga luka di.
Bagian perut dan kepala.
Dan yang ketiga, yang di Stella Maris tadi.
Ada luka-luka lecet.
Tangan dan kaki tiga orang.
Di Stella Maris.
Dan juga ada.
Orang di rumah sakit.
Ya, itu ada 7 orang yang luka juga kena.
Serpihan-serpihan, kayak luka.
Di kaki, luka di betis, ya.
Dan juga ada luka di paha.
Yang ini sudah kita.
Dan yang berikutnya.
Ada 4 orang.
Di Rumah Sakit Pelamonia.
Ada 4 orang.
Ini juga akibat serpihan.
Ini juga ada mengenai pada.
Paha, juga ada mengenai pada.
Petis, juga ada.
Kepala mata kaki.
Itu ada juga di situ. Yang kena.
Serpihan-serpihan dan juga ada.
Pada bagian muka.
Ada beberapa kena percikan ya.
Percikan tadi, serpihan itu.
Ya, korban.
Sekarang masih dalam perawatan.
Yang sedang ditangani oleh dokter.
Segera bisa kembali ya.
Untuk yang sakit-sakit ringan.
Kemudian berkaitan dengan.
Ini adalah suatu
Kegiatan terorisme atau bukan.
Tentunya diperintah Bapak Kapolri.
Ya, perintah Bapak Kapolri.
Kadensus berangkat ke.
Makassar beserta tim.
Dan tentunya di Makassar.
Juga sudah ada.
Korwil Densus yang ada di sana.
Dan Polrestabes Makassar.
Tentunya di olah TKP kita sudah.
Polis lain di sana.
Dan kita juga nanti akan menyisir.
Benda-benda apa saja sekecil apa pun.
Lakukan olah TKP.
Tentunya nanti dengan berbagai metode.
Entah itu metode spiral.
Yang digunakan ya untuk melihat.
Mengenai barang bukti.
Himpun alat bukti yang ada di TKP.
Nah, ini dari Inafis ya.
Dan dengan Puslabfor.
Saat ini sedang berjalan.
Ini sedang menyisir satu persatu ya.
Temuan-temuan apa saja.
Yang ditemukan itu.
Temuan tubuh korban.
Saya ulangi, tubuh ya.
Apa itu teman-teman serpihan.
Dan lain sebagainya.
Sedang kita olah, nanti pelan-pelan itu.
Tentunya nanti setelah kita.
Mendapatkan hasil olah TKP.
Dan kemudian juga kita bisa mengetahui.
Sirkuit atau rangkaian daripada.
Sumber ledakan gitu.
Apakah itu nanti berupa suatu bom ya.
Apakah itu bom itu yang
Dibuat itu adalah high eksklusif.
Tentunya nanti bagian menjadi bagian daripada.
Penyelidikan daripada Densus 88.
Sehingga nantinya kita bisa mengetahui.
Dan jaringan apa?
Yang melakukan ini, ya itu.
Mohon bersabar untuk jaringannya apa.
Sedang kita lakukan penyelidikan.
Ya, tentunya kita.
Harus bisa betul-betul.
Bisa mengetahui persis ya.
Dari barang bukti.
Dari alat bukti yang ditemukan.
dan dari transaksi yang lain
Saksi yang lain nanti.
Kita akan bisa mendapatkan jaringan.

Anggota masih bekerja.
Anggota masih ada di lapangan.
Dan kita sedang melakukan evaluasi.
Daripada kiat itu.
Mungkin itu ya teman-teman ya.
Ada yang tanyakan?
Pelakunya itu dua orang ya Pak ya?
Diduga dua orang ya.
Saat ini kondisinya yang satu meninggal dunia.
Satu lagi bagaimana?
Ini sedang kita cek.
Karena kita temukan beberapa banyak potongan ya.
Dari dua-duanya atau.
Identifikasi awal pelakunya, Pak?
Belum bisa, Mbak.
Karena semuanya banyak terpotong semuanya ya.
Nanti biar dari Dokes yang akan bisa mengetahui.
Boncengan tadi.
Biar nanti biar.
mau diketahui pak berapa hormat ini
Pak, berapa korban meninggal dari kejadian ini, Pak?
Ya, tadi saya depan saya sampaikan apa?
Ya, diduga ada dua orang.
Yang naik sepeda motor ya di sana.
Ini sedang kita bawa ke rumah sakit.
Biar kita bisa.
Daripada potongan-potongan tubuh ya.
Di sini nggak bisa kami sampaikan itu.
Pengamanan berikutnya gimana, Pak?
Ya, tentunya ini.
Pihak kepolisian ya.
Itu sedang melakukan pengamanan patroli terutama.
Patroli dan pengamanan kepada gereja yang lain.
Dan intinya bahwa kita juga di situasi pandemi ini tidak full.
Di dalam melakukan kebaktian.
Tetapi ada sesuai dengan prokes.
Dan yang lain menggunakan.

di dalam melaksanakan kegiatan ibadah

terhadap dua puluh orang
yang juga teroris
dari jaman asal asal
atau penangkapan di rumah wilayah yang berbeda
apakah ada imitasi
Dari Januari sampai Februari Densus 88 melakukan penangkapan, serangkaian penangkapan terhadap 20 orang terduga teroris dari jaringan Ansarut Daulah atau JAD Sulawesi Selatan di 5 wilayah yang berbeda. Apakah ada indikasi ini terkait dengan penangkapan-penangkapan sebelumnya, Pak? Ini bagian dari
Pada evaluasi penyidik ya.
Penyidik Densus.
Nanti kita tentunya akan melihat.
Sejauh mana yang sudah kita lakukan penangkapan.
Mulai dari beberapa daerah di seluruh Indonesia.
Nanti apakah ada kaitannya dengan yang ini?
Nanti kan bisa menemukan setelah kita sudah mendapatkan data.
Tapi kita masih ya.
Masih kita mengevaluasi itu.
Ada dua orang perempuan yang terlihat memberi kode gitu. Ya.
yang sudah menggunakan stasi

betul betul terjadinya dalam itu ada dua orang perbuatan yang berada di dalamnya

pihak kepolisian ya
Itu dari Polda Jawa.

Sulawesi Selatan.
Dan anggota Densus.
Mengidentifikasi saksi-saksi siapa saja yang tahu.
Dan banyak beberapa yang sudah didata saksinya.
Tentunya nanti akan dimintai keterangan.
Baik secara verbal dulu ya, berkaitan dengan.
Keberadaan saksi di mana.
Dan ini melihat apa.
Kemudian apa yang dia dengar.
Ya tentu ini masih dalam pengumpulan.
Daripada bahan-bahan keterangan yang nanti akan kita sajikan.
Gitu. Yuk. Untuk minggu ini kan minggu Paskah untuk umat Nasrani, apakah bakal ada pengamanan khusus untuk gereja-gereja nantinya pasca ledakan bom ini? Ya.
Tentunya akan ada operasi ya.
Artinya operasi rutin yang kita tingkatkan.
Yang nanti dari asisten operasi Kapolri.
Nanti akan memberikan.
Petunjuk ke wilayah.
Ya, terutama yang berkaitan dengan kegiatan kematian Tuhan, dan kemudian juga ada.
Kegiatan Paskah ini. Dan tentunya nanti menjadi bagian daripada pengamanan yang kita lakukan ya, yang nanti.
Akan serentak kita kerjakan bersama-sama dan kita juga mengajak nanti seluruh elemen masyarakat untuk.
Ikut ya, ikut mengamankan atau memelihara Kamtibmas. Gitu. Pak, adakah apa namanya, pengawasan terutama di tempat-tempat jaringan atau kantong-kantong kemarin yang teroris sempat tertangkap yang kemarin itu, Pak, adakah penyisiran di lokasi-lokasi tempat kantong-kantong? Ya, tentunya tadi bagian dari
Identifikasi penyidik ya, nanti kan ada beberapa lokasi di seluruh Indonesia ini yang menjadi.
Fokus daripada penyidik Densus, apakah nanti dari hasil keterangan yang sudah kita himpun nanti.
Dengan apa yang ada terjadi di Makassar ini, ya. Dan kita berharap kepada seluruh masyarakat tetap.
Tenang, ya, tetap tenang, tetap melaksanakan kegiatan seperti biasa, ya. Serahkan kepada pihak kepolisian untuk.
Melakukan identifikasi dan penyelidikan dan penyidikan berkaitan dengan kasus ini. Oke, makasih.
Saya kira demikian teman-teman, terima kasih atas perhatiannya. Selamat siang.
kembali ke masyarakat
Yang disampaikan oleh Kadiv Humas Mabes Polri Argo Yuwono yang menyatakan kronologi dari ledakan bom.
Bunuh diri terjadi pada pukul 10.20 WITA. Tadi Argo menyebutkan bahwa peristiwa yang terjadi saat
Dua orang terduga pelaku ini masuk ke wilayah lingkungan Gereja Katedral Makassar tapi dihadang.
Oleh petugas keamanan sehingga setelah misa yang telah digelar pada pagi tadi atau Minggu Palma.
Ini selesai digelar.
Dan pelaku ini atau terduga pelaku ini meledakkan bom bunuh diri dan melukai petugas keamanan yang
Tengah menghadang mereka dan tadi Argo menyebutkan jenis kelaminnya masih belum jelas apakah laki-laki.
Atau perempuan dari dua terduga pelaku, satu di antaranya dipastikan tewas atau meninggal.
Dunia di lokasi dan potongan tubuh korban tengah dibawa oleh tim Inafis dan juga Puslabfor yang akan.
Penyelidikan dari serpihan dan juga potongan tubuh korban. Dan tadi juga Argo menyebutkan 7 orang.
Ini Jumaat yang merupakan Gereja Katedral Makassar. Ia juga menjadi korban dan dibawa ke rumah sakit.
Akademik dan 4 orang dibawa ke rumah sakit swasta lainnya dan.

Apakah ini termasuk jaringan teroris, tapi belum dilakukan pernyataan resmi dari kepolisian karena masih diselidiki.
Oleh Kadinsus yang akan berangkat ke Makassar pada hari ini, termasuk juga Korwil Densus, termasuk juga dibantu oleh
Serse Polda Sulawesi Selatan untuk menyelidiki sumber ledakan. Kemudian juga apakah daya ledakan ini.
Rendah, sedang, dan juga tinggi. Dan tentunya masyarakat diminta untuk tetap tenang dan
Menyerahkan sepenuhnya ledakan bom bunuh diri ini kepada pihak kepolisian.